Pikir lu enggak?
Hmm? Lo ingat?
ketika di rumah
ketika di rumah
Ke mana?
ketika di rumah
Itu lu.
ketika di rumah
Sendiri ya.
Dan
Sendirian.
ketika di rumah
Sendirian.
Lu datang.
Di sana.
Sertanya geng serigala. Untung.
Gua sama Michelle.
Ada di sana.
Ya wajar kalau gue gak sengaja nyenggol dia dong.
Gue coba percaya sama lo.
Gue coba percaya supaya ini adil.
Gue tau kok rasanya dicurigain itu gak enak.
Tapi gue harap lo juga bisa berubah ya.
Lo harus jadi pribadi yang lebih baik lagi.
Lu gak bisa bawa tabiat buruk lu di geng Scorpion dulu ke sini.
Karena ini rumah baru.
Ini tempat baru untuk lo.
Satu lagi yang harus lu garis bawahi.
Beda sama scorpion, beda sama serigala.
Sekali lagi sorry kalau gue terkesan bawel.
Tapi gue bener-bener butuh aksi nyata.
Gue butuh bukti dari lu, bukan cuma oke iya.
Kamu di mana sih?
Kok dari tadi aku nyari-nyari kamu di kampus, kamu gak ada?
Soalnya tadi aku mampir dulu ke bengkel.
Kangen gak ya?
Emang kamu sendiri gak kangen sama aku?
Ya kangen juga.
Mana mungkin aku gak kangen sama pacar aku yang cantik tapi nyebelin.
Kan Sila juga nyebelin, berarti kamu juga suka dong sama dia?
Bukan kayak gitu.
Kamu harus tahu.
Adalah salah satu kriteria cewek idaman aku.
Cewek yang aku suka tuh harus ada nyebelinnya.
Kamu mah selalu kayak gitu.
Diangkat tinggi-tinggi, abis itu ujung-ujungnya tetap aja dijatohin.
Emang kamu gak pernah ikhlas ya muji aku.
Kamu tau gak kenapa alasan aku dulu bucin banget dan cinta banget sama Sila?
Karena dia nyebelin.
Ih, nyebelin banget sih.
Emang kenapa? Emang aku salah?
Sila jadi mantan aku, gak mungkin kan aku pacaran sama dia dulu kalau aku gak cinta sama dia.
Gak tau ah, bete.
Ya enggak dong, kamu harus tahu porsi.
Itu kan dulu.
Maksud aku yang udah ya udah aja.
Sekarang fokusnya kan di kamu.
Kenapa sih aku milih kamu ketimbang Sila?
Karena kamu tuh jauh lebih nyebelin.
Jadi cintanya juga jauh lebih gede.
Karena nyebelin kamu itu beda.
Susah dijelasin.
Ah, udah es balok.
Gak usah gombal mulu.
Mending sekarang kamu cepetan ke kampus.
Tapi hati-hati jangan ngebut-ngebut ya.
Sampai ketemu di sana ya.
Ya udah, hati-hati, bye.
Meskipun sekarang hati gue masih sedih mikirin Kak Deyan.
Mereka pasti mau nyerang gua.
Mana gue sendirian lagi.
Mau kabur ke mana?
tiap kali su querida
Sih lo berdua? Hmm? Lo jangan.
dan ia tidak ke october
memang giliran rasanya aja
sekarang ia keberdaan

Satu macam boleh dong. Hmm?
Ternyata lo berdua berani keroyokan juga ya?
Kemarin lu suruh Boy ke mana?
Di tempat janjian itu.
Lu minta Boy datang sendirian.
Dan lo sendiri.
Apa lu datang sendirian?
Lu datang di sana beserta anak geng serigala.
Untung gua sama Misro ada di sana.
Dan yang lebih untungnya lagi.
Karena gue terlalu sibuk.
Hebat juga lo, Tom, ya. Bisa lo.
Ngaku-ngakunya sebagai teman lamanya.
Ternyata lu cuma.
Penyusup cere doang.
Atas pujian lo.
Walaupun gue sadar ternyata gue emang hebat.
Mau lo sekarang apa?
Gua mau lu beserta geng serigala lainnya.
Jangan pernah ganggu anak warrior lagi.
Karena kesepakatan itu.
Anak geng serigala yang buat.
Kita nggak akan bubar.
Bakalan ada kejutan lainnya buat warrior.
Wow.
Gue paling suka kejutan.
Kejutan yang
itu yang dinamakan kejutan
Itu.
hebat juga lo ya
Ngerti juga.
hebat juga lo ya
hebat juga lo ya
hebat juga lo ya
hebat juga lo ya
Gue.
hebat juga lo ya
hebat juga lo
Hebat juga lu ya.
Lo ya.
Lo pikir gue takut sama kalian berdua?
Apa Gary dari tadi pukul lu?
Lo berhadapan sama gue.
Dan lo gak perlu banyak ngomong.
Gue kasih tau sama lo.
Pertama.
Lu udah coba berani mengkhianati Warrior. Dan lu ngecewain sahabat gua, Boy.
Yang kedua, lu udah berani layangin tangan lu ke mukanya Mika. Dan itu gak akan ada toleransinya.
Hajar aja gue. Lo pikir gue takut sama kalian, ha? Hajar!
Hebat lo ya. Pengkhianat macam lo emang gak pernah takut sama orang.
Dan lo tau Misro, gua paling benci sama pengkhianat. Apalagi ada pengkhianat.
Depan mata gua. Dan itu harus kita selesaikan.
Iya, cukup. Cukup apa? Lu lihat ini orang udah gak bisa ngapa-ngapain.
Lo ingat, mukulin orang gak berdaya itu bukan cara warrior.
Udah cukup, biarin aja. Dia udah dapet pelajaran kok diginiin.
Gua tahu ini bukan suara warrior.
Dia udah hianatin Marion. Dan dia juga udah berkhianat sama Boy.
Dan satu lagi.